Ya, beruntung juga video itu kemudian tersebar dan kejadiannya terekam ya oleh seseorang.
Jadi bisa ada tindak tegas, entah itu dari pihak sekolah ataupun dinas pendidikan terkait.
Yang intinya adalah hanya karena hal sepele, nyawa seorang anak bisa hilang di tangan temannya sendiri.
Yang lebih miris, hal seperti ini justru terjadi di lingkungan sekolah sendiri.
Hak anak untuk mendapatkan pengawasan pun terabaikan.
Seperti yang tadi ya, viral di mana-mana video sedang duel kembali menggegerkan dunia pendidikan.
Lalu tercatat juga ada sejumlah kasus penganiayaan anak yang dilakukan oleh teman sebayanya.
Dalam beberapa tahun terakhir kami berikan untuk Anda, ini menjadi catatan juga untuk kita ya.
Bagaimana lingkungan yang seharusnya menjadi tempat kedua anak-anak itu bisa mendapatkan pendidikan juga perlindungan.
Justru menyebabkan korban jiwa.
Misalkan terjadi di September 2015, memang sekitar 3 tahun yang lalu.
Ini terjadi di area SD Negeri Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Dan bisa kita simak bersama bahwa kejadiannya ataupun kronologinya.
Adalah siswa kelas 2 SD meninggal dunia setelah berkelahi dengan teman sekelasnya di lingkungan sekolahnya sendiri.
Dan dugaan awalnya ini karena ada perkelahian mulut.
Coba bayangkan, ternyata ada kekerasan yang terjadi tanpa adanya pengawasan dari guru ataupun pihak-pihak yang ada di sekolah tersebut.
Bukan hanya itu saja, kita coba bergeser di tahun 2017, tepatnya Agustus 2017.
Masih sama siswa kelas 2 SD, coba Anda bayangkan umurnya saja belum belasan tahun ya.
Meninggal dunia setelah berkelahi di halaman sekolah. Ini lokasinya terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Dugaannya itu jika ada otopsi begitu ya sudah dilakukan oleh pihak kepolisian, ditemukan memar-memar.
Dan diduga karena dirundung, dibully dulu oleh teman-temannya, kemudian dilempar minuman beku.
Yang tentu saja sangat menyakitkan untuk fisik seorang anak yang baru berusia belum belasan tahun itu, hanya kelas 2 SD saja.
Selanjutnya di November 2017 masih di tahun yang sama.
Ini terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Kemudian ada duel antara dua siswa kelas 5 SD saat perlombaan senam Hari Guru.
Padahal ada banyak guru di sana, tapi ternyata perkelahan ini kemudian tidak masuk ke dalam pantauan mereka.
Hanya karena masalah sepele dan diketahui setelah penjaga sekolah melihat korban pingsan kemudian dibawa ke teras kelas untuk dilakukan penanganan pertama.
Dan dugaan kronologinya adalah pelaku terganggu korban yang menyalakan motor bising.
Nah, akhirnya karena ini ada korban jiwa, tapi memang korban ataupun keluarga korban menolak untuk diotopsi dan memilih menggunakan jalan damai.
Jadi pelaku yang selama ini tinggal bersama sang kakek mendapatkan binaan di PPA Bandung sebab sang anak mengalami depresi yang sangat berat.
Kita tentu saja ya harus coba menelusuri dan juga mengetahui sebab penyebab dan bagaimana akhirnya sekolah bisa lepas memantau mereka.
Tapi kan anak-anak ini masih di bawah umur.
Usianya kalau bawah umur kan kalau menurut undang-undang tuh 12 sampai 18 tahun.
Tentu ada hak dan kewajiban orang tua juga.
Jadi tidak semua diserahkan ke sekolah, tidak semua diserahkan ke guru ya.
Yang mengkhawatirkan justru malah di antara mereka ini karena pesan pesan di media sosial mungkin atau mungkin informasi informasi yang belum harusnya mereka terima.
Di Bogor beberapa waktu yang lalu wali kota Bogor sempat menyidak apa namanya jual beli senjata tajam di kalangan anak SMP dan anak SMA.
Ada celurit, ada senjata senjata tajam yang lainnya.
Yang sangat berbahaya dan sangat tidak pantas sebenarnya dimiliki oleh seorang.